Bayar mahal si Randy Randi itu. Papi. Kalian berani sekali mengambil keuntungan dari saya.
Ngapain lagi sih?
Kayaknya kali ini Papa nyerah.
Udah sejam Papa nangkring di sini.
Tetep aja nggak bisa.
Terus gimana urusannya sama cewek itu?
Yang benar kamu.
Yakin bener, udah beres?
Iya udah beres ah.
Banyak nanya nih.
sekarang kirim ya
Mendingan Papa turun aja.
Aku yang naik, benerin antennya.
Kalau berdua di atas ya jebol lah tuh atap.
Nggak nyadar apa bobot berapa?
Atau nggak ada yang godain Fatima.
Itu dia tuh.
Samperin gak ya?
Udah belum?
Gambarnya masih semut semua nih.
Yaudah, coba lagi nih.
Kasih tahu dong kalau udah panas.
Jangan diapa-apain lagi.
Udah bagus nih gambarnya.
Kok gambarnya jadi hilang lagi nih?
Kan tadi Papa bilang, jangan diapa-apain lagi.
Lo kok di sini?
Gue tahu di mana tempat yang enak.
Buat kita berdua doang.
jadi lo bisa cerita sama gue
Kamu jadi dipukulin sama Tristan.
Slow aja.
Gak usah dipikirin.
Lo gak perlu minta maaf.
Kalau ada yang perlu minta maaf,
Ya yang mukul gua lah, bukan.
tidak ada pa pa
Lo. Waduh.
Ke mana tangganya?
Nih kalau nggak ada tangga nih. Masa lompat sih? Ya, Pak. Apaan sih? Kamu cepat ke sini tolongin Papa nih. Papa mau turun.
Tangganya hilang. Naik bisa, turun nggak bisa, kayak kucing aja. Tadi pas Papa naik, tangganya ada. Sekarang nggak ada. Tangganya hilang.
Apaan sih? Mana ada tangga bisa jalan sendiri? Ya udah gini deh. Mau ditolongin apaan? Ganggu aja.
Kalau nggak terpaksa sih Papa juga males gangguin kamu. Nyapain-nyapain Papa doang. Ayo dong, Ran.
Tolongin Papa. Cariin tangga kek, apa kek. Supaya Papa bisa turun. Iya, ya udah. Ngerepotin.
Enggak apa-apa. Lucu aja dengerin kamu ngomong sama papa kamu. Oh. Aku jadi kangen sama ayah.
Tasya? Tasya? Tasya?
Bapak cari Mbak Tasya ya? Iya, Tasya di mana? Iya, Tasya di mana? Dia kan sekarang tinggal di hotel.
Venus. Dia jadi penyanyi di sana sekarang.
Yang ini? Pasti yang warna hijau, sayang. Hijau di kulit kamu.
Cantik sekali. Tentunya aku lebih cantik dong daripada Tasya, Mi. Maudi, please deh. Nama itu
Sama nama kamu nggak boleh digabung, nggak selevel sayang. Ya ingat, aduh orang itu levelnya itu loh.
Levelnya nelayan-nelayan yang bau amis itu yang Sedangkan kamu itu eksekutif, sayang.
Sangat eksklusif. Nggak selevel, jangan disebut-sebut, oke?
Dan aku udah tenang banget nih. Semenjak Cinderella dekil itu keluar dari kehidupannya Tasya, aku
Seneng banget karena Tristan udah mulai perhatian banget sama aku, Mi. Ini kesempatan bagus buat aku, Mi.
Dan ya semoga Cinderella dekil itu nggak masuk kehidupannya Tristan lagi, ya kan? Catat. Tidak.
Akan pernah terjadi lagi itu. Dicatat nama itu, orang itu tidak akan pernah kembali ke
Hotel dan tidak akan pernah menjadi penghalang kamu lagi, oke? Dan satu hal lagi. Jadi pewaris kekayaan.
Keluarganya Tristan. Yeah. Gue yang happy di tempat. Dan semua ini berkat siapa, Maudy? Sebut namanya, sebut.
Mami. Mami yang apa? Pintar. Dan jenius tentunya.
Ya, jangan lupa jeniusnya dong. Ini semua rencana Mami. Ya, semua rencana Mami yang bikin Tasya itu.
Minggat dari Hotel Tristar. Ah, nggak sia-sia Mami bayar mahal si Randy Randi itu.
Kalian berani sekali mengambil keuntungan dari saya.
Apa yang kalian lakukan selama ini?
Kalian benar-benar manusia munafik.
Yang tadi Papi dengar, Mami sama Mori lagi.
Cukup!
Kasih tahu semua.
Mau dilakuin, ntar mikir.
Lagi mikir. Mau, ya.
Mami kejar ini, kejar. Oke, Mami kejar ini, kejar ini.
Kamu dengar baik-baik, Maya.
Saya akan kasih tahu semuanya sama Tristan.
Dan kamu gak akan pernah dapat apa-apa.
Kamu akan hancur, Maya.
sampai jumpa lagi